Kok gak dibuka-buka sih?
surat perjanjian gue sama andien kemana ya
Gini nih kalau kamar nggak dikunci.
Tadi ada yang masuk kamar saya nggak?
Soalnya ada satu dokumen di laci saya hilang.
kiki kurang tau mas soalnya dari tadi kiki juga gak masuk masuk kamarnya mas
Terus siapa yang ngambil coba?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
Mah, pinjam Rena sebentar ya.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
Duduk dulu di sini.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
Apa ada di halaman ya?
Bahaya kalau dibaca sama Mama Sarah atau Papa Surya.
Gawat kenapa, Pa?
Ini resep obatnya ya, Bu.
Tapi jangan sampai telat makan ya, Bu, ya.
Oke, baik dokter. Terima kasih ya.
Oke, kalau gitu saya permisi ya, Dok.
Karina, kita ketemu lagi.
Mas Chandra, apa kabar?
Mas Chandra, apa kabar?
Mas Chandra kenapa?
Lagi berobat sekarang di Jakarta.
Oh gitu. Kita udah lama banget gak ketemu ya, Mas Chandra.
Ya, kan kamu tinggal di luar negeri.
Iya, Mas Chandra juga kalau nggak salah tinggal di luar Jakarta kan?
Oh, di Malang. Jadi sekarang lagi ke Jakarta sekaligus berobat atau gimana?
Sekarang kita tuh tinggal di rumahnya Nino.
Udah di Jakarta terus.
Jakarta terus ya.
Bagus deh kalau gitu. Emang apa ya, menyenangkan sekali bisa tinggal sama anak kan.
Daripada jauh-jauhan terus ya kan.
Good to see you. Baru aja kemarin ya. Iya.
Saya ajak dia untuk suruh ketemu sama kamu.
Boleh. Kalau gitu nomor telepon dong. Kita kemarin lupa tukeran ya.
Makanya buru-buru sih kemarin. Berapa?
Aku kasih nomor ke kamu, nanti you miss call me, oke?
Sehat-sehat ya Mas Chandra ya.
Mas Chandra, sampai ketemu besok. Sehat-sehat ya.
Udah nggak jauh-jauhan lagi. Iya.
pake kartu ya
Gue beli tas baru buat.
Mama pasti suka.
Kok gak dibuka-buka sih?
Gak ada orang?
Tante, Mirna ke belakang dulu sebentar ya.
Halo, Mama di mana sekarang?
Elsa, Mama di rumahnya Aldebaran.
Ngapain sih mama ke sana?
Makin sering papa ke sana dan ketemu Al.
Bisa makin cepat kebongkar rahasia gue.
Aku udah di depan rumah mama loh sekarang.
Aku kangen banget sama masakan mama.
Tapi ternyata mama nggak ada di rumah.
Giliran aku datang aja.
Udah gitu aku bawa hadiah loh buat mama.
Mama pasti suka.
Oh ya? Tumben Elsa.
Aku tahu aku salah kemarin.
Aku terlalu keras sama mama.
Tapi kan mama tahu sendiri.
Aku dalam situasi yang serba salah.
Aku gak ada maksud untuk nyakitin hati mama.
Mama mau kan maafin aku?
Elsa adalah anak kandungku.
Dan meskipun Elsa memang sudah bersalah.
Aku tetap gak tega.
Tega membiarkan Elsa menderita.
Ya udah, nanti Mama coba ajakin Papa pulang ya.
Iya, Ma. Aku tunggu ya, Ma.
Mungkin aku harus lebih mengawasi Elsa.
Supaya dia nggak manja dan tidak membuat masalah lagi.
Kita main pesawat.
Habis kertasnya soalnya.
Pak, tadi yang buat pesawat-pesawat ini papa ya?
Ya, tadi Rena minta dibikinin pesawat satu.
Dari satu, kedua, ketiga.
Akhirnya jadi sebanyak ini deh.
Maaf ya jadi bikin kotor.
Papa main pesawat pesawatan sama Reina.
Jangan-jangan papa udah lihat lagi surat itu.
Tapi sikap papa masih tenang-tenang aja.
Berarti papa belum lihat surat itu.
Gue mau tanya Andin deh.
Tapi takut papa denger terus curiga.
Udah di rumah.
Ya udah kita pulang sekarang yuk.
Sore atau.
Sudah. Jenguk Rena.
Jadi papa tuh tadi yang maksa datang sini karena katanya kangen sekali sama Reina.
Din, kamu kenapa, Din?
Kamu gak apa-apa?